Setelah melakukan pertemuan dengan Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Ryamizard Ryacudu, Menteri Pertahanan Amerika Serikat James Mattis.
Bertolak ke Istana Presiden bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Kedatangan Mattis di Istana Merdeka diterima langsung Presiden Jokowi.
Yang ditemani Mensesnek Pratikno pada Selasa siang.
Presiden Jokowi sempat melakukan perbincangan singkat dengan Mattis.
Sebelum keduanya menggelar pertemuan tertutup. Sebelumnya Mattis juga melakukan pertemuan dengan Menhan Ryamizard Ryacudu. Kedatangan Mattis ke Indonesia untuk melakukan upaya